Temuan benda berukuran besar di lahan perkebunan warga di perbatasan RI Malaysia di Kecamatan Sekayam,
Kabupaten Sanggau, Kalimantan Barat, Senin pagi membuat heboh.
Menurut Kepala Desa Pengadang Leo Peto Junaidi yang dikutip dari laman Instagram Sanggau Informasi.
Serpihan besi ini ditemukan di kebun warga bernama Julius Tolib pada Senin pagi tadi.
Mungkin itu dari benda apa kan, jadi saya langsung menghubungi juga Kanwil terdekat yang mewakili dari warga desanya.
Mengetahui memang benar-benar memang ada.
Jadi benda ini diperkirakan jatuh dari angkasa. Jadi pada malam tanggal 1.
Kepada CNN Indonesia melalui pesan singkat.
Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN mengatakan bahwa puing tersebut berasal dari roket Long March 5B milik Tiongkok.
Maklumat Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mosti Agensi Angkasa Malaysia tanggal 31 Juli 2000.
Juga telah menyebut luncuran benda bercahaya di langit pada Minggu malam tersebut adalah serpihan roket Long March 5B milik Tiongkok.
Polsek Sekayam sudah memasang garis polisi dan mengimbau agar warga tidak mendekat.
Lebih lanjut. Sebelumnya roket tersebut juga sempat terlihat di langit Lampung dan Sumatera Selatan sebelum akhirnya jatuh. Tim Liputan.